Gimana kalau kita datang aja ke rumahnya?
Kita kan bisa ketemu sama Irjalnya langsung.
Iya deh, Bu.
Kamu jadi kan main ke rumah hari ini?
Mama udah nungguin.
Mereka kepingin sekali kenalan sama kamu.
Aduh, hari ini kayaknya aku nggak bisa deh.
Besok aja ya.
Mas Irzal gimana sih?
Kan kamu udah janji mau ke rumah hari ini.
Aku lagi sibuk banget.
Tapi kalau besok.
Besok Sarah tunggu di rumah ya.
Sarah nelfon ke Irzal ya?
Kalau milih teman laki-laki.
Lihat dulu bebet, bibit, bobot.
Dan asal-usul keluarganya.
Jangan buru-buru senang aja.
Tenang aja, Pa.
Mas Rizal ini.
Orangnya baik kok.
Papa nggak usah khawatir.
Terus dia mau ke sini kapan, Sar?
Tadinya sih mau ke sini hari ini, mah.
Tapi kelihatannya Mas Irza lagi sibuk.

Besok dia mau datang ke sini. Wah, hebat ya Kak.
Kantornya Irzal ya, Nami ya. Berarti Irzal udah sukses ya, Bu ya? Iya, Ibu bangga sekali. Irzal. Gede banget kantornya, Bu ya. Tuh lihat. Woi, minggir dong. Hebat ya, Bu ya, berarti karyawan.

hebatnya kantor nya irjal ya nami obvious
hebatnya kantor nya irjal ya nami obvious
berarti irjal udah sukses ya
iya ibu bangga sekali
Bisa ketemu sama Irzal?
Irzal yang jadi.
Manajer di kantor ini.
Oh, Pak Irjal maksudnya.
Pak Irjalnya baru aja keluar.
bu jalan mawar nomor dua puluh sembilan
Umi ambil aja ya, Bu.
Irjal kan sekarang udah jadi sarjana.
Ibu seneng banget.
Mau ketemu Irzal.
Tapi kok nggak ada yang buka-buka sih, Mi?
Mungkin nggak kedengeran, Bu.
Rumahnya besar banget.
Ada apa, Bu?
Ibu mau cari siapa?
Pak, saya mau tanya.
Apa betul ini rumahnya Pak Irzal?
Saya mau ketemu dengan Irzal.
Ibu ini siapa?
Sekarang sudah tampan.
Ibu datang jauh-jauh dari desa.
Karena ibu mendengar.
Kalau anak ibu sudah.
Sudah jadi orang sukses.
Irzal sekarang sudah jadi sarjana.
Rumahnya juga besar, bertingkat.
Ibu bangga, Jang.
Kamu bukan ibu saya.
Ini ibu, Nak.
Ibu.
walaupun ibu sendiri
Ingat baik-baik.
Baik. Ini.
Kan? Mia.
Temen kamu lagi
Ibu saya sudah meninggal.
Tolong Ibu jelaskan.
Kamu jangan pernah ngaku-ngaku sebagai ibu saya.
Udah, Bu, keluar.
Keluar, Bu. Ayo, ayo. Dasar anak bajak laut. Siapa yang anak bajak laut? Kamu.
Ibu kamu matanya satu sih. Ih, serem. Kayak bajak laut aja. Mana nggak.
Aku harus ngelakuin sesuatu.
Jadi kapan kamu mau ketemuin
Sama orang tua kamu.
Secepatnya lah, Mas.
Tadi malam kamu udah ditungguin loh.
Mereka pengen banget kenalan sama kamu.
Tadi malam aku sibuk banget.
Buru-buru ngelamar kamu.
Aku juga kepengen selalu ada di sisi kamu.
Kapan kamu mau ngenalin ke
Aku hidup sendiri.
Bapak sama ibu aku udah lama meninggal.
Aku nggak tahu.
Aku turut berduka cita ya.
Atas kedua orang tua kamu.
Nanti aku atur lagi deh.
Waktunya untuk ketemu sama papa mama.
Kamu ngerti banget.
Siapa pun juga itu orang tua kamu.
Aku akan selalu menghormatinya.